Tapi Bapak langsung meroket menjadi anggota kabinet.
Dan Bapak Dr. Paul Thomas.
Untuk mengendalikan yang namanya ebeg kan itu kesenian.
Ya lebih bagus kan kita pasti untuk uang gotong royongnya mereka.
Pemirsa, saya udah coba nih beberapa kali, tapi bisa dilihat nggak perbandingannya.
Yakni dengan bercocok tanam berbagai jenis sayuran.